Pengelola dan tamu hotel kelas Melati yang berada di Kecamatan Borobudur, Magelang
Senin pagi tadi digemparkan dengan sesosok mayat laki-laki tergeletak di dalam kamar.
Mayat tanpa identitas tersebut ditemukan penjaga malam hotel saat sedang memeriksa.
Kamar. Melihat kejadian tersebut, penjaga hotel langsung melaporkan kejadian tersebut ke
Mapolsek Borobudur. Tugas kepolisian yang datang ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian.
Perkara. Hasil pemeriksaan sementara tidak ditemukan tanda-tanda penganiayaan di tubuh
Korban dan saat ditemukan tampak keluar busa dari mulut korban. Untuk kepentingan
Penyelidikan, jasad korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Muntilan untuk dilakukan otopsi.
Sementara belum ditemukan luka lain, namun untuk mulut mengeluarkan buih, Busa ya, busa, mengeluarkan busa.
Kurang lebih sudah 6 jam. Sejumlah warga dan pengendara yang melintas di Jalan Kalibaru Timur
Senen, Jakarta Pusat.
Digegerkan dengan penemuan seorang penumpang bajai yang tewas di dalam bajai pada Senin siang.
Kejadian bermula saat penumpang bajai yang diketahui bernama Arifin menyetop bajai dari
Kawasan Galur menuju ke arah Pasar Kaget yang berada tak jauh dari lokasi kejadian. Namun saat
Di tengah jalan, penumpang tersebut tewas mendadak di dalam bajai. Petugas unit identifikasi Polres
Jakarta Pusat bersama petugas medis berpakaian alat pelindung diri lengkap yang tiba di lokasi.
Langsung berupaya mengidentifikasi jasad korban. Dugaan sementara, korban tewas akibat sakit yang diderita.
Dilakukan pemeriksaan sementara, hasilnya tidak ditemukan tanda.
Penganiayaan, kemungkinan diduga meninggal karena sakit. Guna kepentingan penyelidikan, jasad korban
Langsung dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat. Tim Liputan CNN Indonesia.